Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo menjelaskan alasan mantan Kadiv Propam Mabes Polri Ferdy Sambo belum diekspos ke publik meski sudah ditetapkan sebagai tersangka sejak 9 Agustus lalu.
Sigit menyebut hal ini adalah strategi penyidikan saat penyerahan berkas nanti Sambo akan dimunculkan ke publik.
Itu merupakan bagian dari strategi penyidikan yang dilakukan oleh tim sus.
Jadi tentunya pada saatnya nanti tentu akan dimunculkan, khususnya pada saat akan penyerahan berkas, karena memang proses sedang berlangsung saat ini sehingga semuanya kami serahkan kepada tim sus karena ini bagian dari strategi penyidikan. Terima kasih.